Dan kita ke informasi selanjutnya, Presiden Joko Widodo bertolak ke Republik Korea dan Vietnam dalam rangka kunjungan kerja.
Keberangkatan Presiden Jokowi ke kedua negara itu mengemban beberapa misi penting dalam proses kerjasama Indonesia dengan kedua negara.
Presiden bertolak dari Pangkalan TNI Angkatan Udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pada Minggu siang.
Dan selama 5 hari mulai dari hari Senin hingga Jumat.
Presiden akan melaksanakan serangkaian agenda kunjungan kerja ke Republik Korea dan Vietnam.
Kunjungan akan diawali ke Republik Korea.
Di Korea beberapa isu terkait ekonomi, investasi, dan hubungan baik generasi muda kedua negara.
Selain itu, Presiden juga membawa misi untuk mempertebal dukungan Indonesia atas perdamaian di tanah Korea.
Sementara di Vietnam, Presiden Joko Widodo rencananya akan menghadiri World Economic Forum on ASEAN.
Dan penguatan kerjasama ekonomi ini merupakan fokus utama Presiden dalam kunjungannya ke Vietnam nanti.
Turut mendampingi Presiden dalam keberangkatan hari ini.
Adalah Sekretaris Kabinet Pramono Anung dan Kepala BKPM Thomas Lembong.